Pandemi COVID-19 yang melanda dunia sejak awal 2020 lalu.
Telah mengubah seluruh tatanan kehidupan.
Hampir tidak ada sektor dan lini terkena imbasnya.
Beberapa sektor ekonomi jatuh terpuruk.
Tidak sedikit usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM.
Yang tidak mampu bertahan.
Bahkan beberapa di antaranya terpaksa gulung tikar.
Imbas pandemi terhadap industri kreatif juga tidak kalah masif.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menyebut.
Lebih dari 80% pelaku usaha kreatif ikut merasakan dampaknya.
Ada yang harus mengurangi jumlah pekerja.
Mengurangi jam kerja.
Bahkan terpaksa berhenti beroperasi sepenuhnya.
Namun seiring melandainya kasus positif COVID-19,
Pemerintah juga memberikan kelonggaran di beberapa bidang.
Geliat bisnis seni pun mulai terasa.
Kita juga lebih senang karena kemarin kan 2 tahun hampir nggak ada sama sekali ya.
Jadi sekarang kayaknya udah mulai balik.
Terus udah mulai banyak exhibitions lagi.
I think it's very interesting and then I'm very happy to see it.
Menurut saya bagus sih.
Soalnya kalau sewaktu pandemi itu kan kita istilahnya terbatas oleh jarak dan tempat ya.
Dan tidak boleh berkerumun.
Jadi kalau setelah pandemi mulai kembali lagi ada galeri seni.
Menurut saya bagus sih untuk perkembangan seni di Indonesia.
Sebelumnya, seniman seperti pelukis harus memutar otak demi mengatasi dampak pandemi.
Keterbatasan ruang pamer, menurunnya daya beli kolektor,
Dan kampanye di rumah saja sempat membuat seniman tersentak.
Mereka tetap berkarya dan membuat inovasi.
Salah satu cara adalah dengan membuat karya yang dapat langsung dinikmati masyarakat.
Misalnya masker lukis dan beragam merchandise seperti tumbler dan scarf.
Upaya lain adalah pameran virtual dan beragam platform media sosial.
Diberdayakan agar karya tidak teronggok begitu saja.

sebenarnya mereka harus membuat karya yang cukup berkualitas
Pandemi COVID-19 yang berlangsung lebih dari 2 tahun ini.
Tentu saja memberikan dampak yang cukup buruk ya.
Terhadap semua sektor termasuk.

Pelaku ekonomi kreatif, para seniman juga sangat terdampak.
Khususnya dalam penghasilan mereka dan juga mau tidak mau mereka harus tetap bertahan ya.
Nah, kali ini Insight with Desi Anwar akan melihat apa-apa saja tantangan.
Dan juga dampak yang dirasakan oleh para seni ketika kita masih dalam pandemi COVID-19 ini.
Dan kira-kira kiat apa saja yang perlu diterapkan supaya tetap bertahan?
Saat ini saya sudah berada di sebuah workshop ya.
Kaca Patri, dan di samping saya adalah seorang seniman, kata tukang kaca katanya.
Pak Brian Yaputra yang sudah lebih dari 41 tahun berkecimpung dalam semua yang berkaitan dengan seni kaca, khususnya kaca patri.
Pak Brian, apa kabar?
Dan terima kasih sudah mengundang kita ke workshopnya ini di Cikupa ya, kita di Tangerang saat ini.
Dan ini menurut saya ini sangat sangat menarik karena jarang kita mengangkat.
dan ini menurut saya ini sangat sangat menarik karena jarang kita mengangkat
Dari yang namanya kaca patri itu sendiri.
Pak Brian, bagaimana? Selama sudah 41 tahun ya menjalankan bisnis kaca patri, tapi 2 tahun ini bagaimana?
Kira-kira apa yang dihadapi dalam pandemi COVID-19 khusus dalam bisnis kaca patri ini?
Ya, pandemi memang sangat dahsyat. Setiap usaha pasti kena, termasuk kami juga.
Dengan akar perusahaan kami yang sudah 41 tahun.
Dan item yang saya kerjakan adalah art. Seni itu tidak mengenal border dan tidak pernah mati.
Ya, kami menerapkan sesuai anjuran pemerintah, yaitu prokes.
Kami memberi setiap karyawan vitamin yang dianjurkan pemerintah.
Dan lebih dari itu, kami
Tetap melaksanakan pengetatan penghematan.
Jadi angsur-angsur order-order yang tertunda kembali lagi.
Tapi selama 2 tahun ini bagaimana order order ini berapa persen berkurang?
Dan kalau dari segi pendapatan misalnya dibanding sebelum pandemi ini berapa?
Banyak order yang dilaksanakan 2 sampai 3 tahun.
Jadi sebelumnya kita pernah bicara seperti proyek kami di Filipina.
Tapi tertunda karena ini.
Dan kami mulai lagi.
Jadi order pasti menurun, bisa sampai separuh, apalagi yang domestik.
Tapi begitu pandemi yang dinyatakan oleh pemerintah sudah berkurang.
Itu melonjaknya luar biasa.
Oh, jadi sekarang sudah mulai.
Mulai, bukan mulai lagi.
Dan kami sendiri harus nahan karena kami tidak bisa menerima order yang dadakan gitu.
Jadi selama 2 tahun ini tidak ada merumahkan karyawan atau
Kami tidak pernah mem-PHK.
Dan kami bayar semua.
Dan sekarang sudah kembali.
Bukan kembali lagi, melonjak.
Melonjak. Ada berapa karyawan yang ada di sini?
Dan mereka ada sampai yang 35 tahun.
Jadi mereka sangat dedikasi dan mereka mengerti semua.
Begitu SPK turun, mereka mengerti dari A sampai.

Dan saya di sini hanya mencari apa.

Mungkin saya lihat di sini kan banyak sekali kaca yang dengan dekorasi yang begitu indah ini.
Supaya ada aspek edukasinya juga dan informasinya.
Sebenarnya seni kaca patri itu sendiri, Pak Brian.
Ini kan kita kan sering lihat kalau apalagi di Eropa atau di gedung gedung bangunan.
Khususnya misalnya di gereja.
Ini kalau dalam bahasa Inggrisnya.
Tapi Pak Brian sendiri 41 tahun berkecimpung dalam KC.
Apa yang membuat Pak Brian itu tertarik dan kira kira latar belakang?
Dan ekspertis yang harus dimiliki untuk menjadi seorang seniman atau tukang kaca.
Dulu tukang, sekarang udah jadi bos.
Sudah jadi.

Memang seni itu susah diterjemahkan.
Saya sebetulnya tidak pernah rencana menjadi tukang kaca.
Tapi terpanggil setelah saya mengunjungi Istanbul dengan Hagia Sophia yang termasyhur di seluruh dunia.
Saya tergoda terus.
Dan saya mendatangkan satu lot dari Amerika.
Yang datang waktu itu saya tidak tahu what to do.
Karena hanya dengan imajinasi dan autodidak akhirnya menjadi satu panel kecil yang tambah dilihat tambah indah.
Apa waktu itu yang pertama kali yang dihasilkan, Mbak?
Untuk pakai sendiri karena takut pecah.
Dan ini belajarnya bagaimana?
Ini kan otodidak, ini kan memerlukan keahlian tersendiri.
Common sense itu tidak common untuk semua orang.
Setelah 5-6 tahun saya baru merasa yang dulu itu salah.
Nah, saya ke Amerika belajar selama sebulan.
Ternyata itu sebulan itu tidak cukup.
Lantas saya kirim staff saya belajar 3 bulan.
Pulang baru berani menerima order.
Ya, itu panggilan jiwa yang susah sekali diterapkan.
Saya pada waktu itu sudah punya bisnis alat listrik rumah tangga di pabrik ini juga yang saya tutup.
Dan saya kembali ke habitat saya.
Di mana saya merasakan kenikmatan yang luar biasa untuk mengerjakan sesuatu yang saya suka.
Tapi dulu jadi sempat jadi businessman dulu kan sebelum.
Dan ketika menjadi ini kan businessman, tapi ada bagian artnya.
Mengapa kira kira mengkomersilkanlah sesuatu yang seperti ini?
Apakah memang pasarnya itu cukup banyak?
Mudah dan tidak mudah.
Ngalir saja begitu.
Itu paling penting karena advertensi sebesar apa pun tidak akan sedahsyat kalau si A merekomendasikan ke si B.
Lagi-lagi seni itu luar biasa.
Tidak mengenal batas.
Saya bisa mengerjakan banyak sekali rumah ibadah.
Termasuk Disneyland Hong Kong.
Lantas Istana Bukit Kayangan di Sultan Bolkiah.
Dan banyak rumah ibadah di Malaysia.
Jadi satu lawan satu.
Untuk ekspor ya?
Ya, ekspor juga.
Malah ekspor dulu lebih banyak dari domestik.
Ada berapa persen perbedaan antara?
Saya tidak mencatat itu karena saya terlibat di seninya gitu.
Jadi beradalah di habitat yang kalian miliki.
Kalau seorang penyanyi, alangkah senangnya kalau menyanyi.
Dan ini adalah habitatnya.
Habitat saya itu di kaca patri.
Dan saya juga terus di-push, di-push, di-push.
Oleh seorang menteri yang dulu untuk mengerjakan agar saya bisa memfokuskan untuk merias rumah ibadah.
Dan saya tidak salah melokasikan saya di tempat ini.
Biasanya untuk menyelesaikan suatu proyek, taruhlah untuk rumah ibadah ya, itu berapa lama?
Rumah ibadah itu.
Berapa orang yang bisa?
Itu tidak bisa diteorikan begitu.
Karena prosesnya dari desain, kemudian coloration, kemudian memotong kaca, yang merakit, oke.
Ini teknik yang sangat susah.
Kemudian cleaning, kemudian baking supaya kering banget.
Jadi itu memerlukan proses yang sangat sulit sekali.
Dan harus sesuai dengan SOP.
Karena kualitas itu bukan main-main.
Itu kualitas itu harus sesuatu yang harus dipelajari dan tekun.
Dan harus diikuti SOP-nya.
Jadi kami bangga setelah 41 tahun apa yang saya serahkan kepada bagian produksi.
Bisa jalan sendiri.
Rata-rata bisa satu minggu, satu bulan, 2 bulan untuk menyelesaikan misalnya satu.
Bagaimana besarnya proyek itu.
Jadi ini memerlukan satu keterampilan yang luar biasa yang tidak mudah.
Menyenangkan mata, menenteramkan hati, ya, dan menyejukkan pikiran.
Seluruh rumah ibadah sejak 1000 tahun yang lalu.
Sudah menggunakan kaca Baduy untuk hiasan.
Ketika dimulai ya 41 tahun yang lalu itu seperti apa industri kaca, khususnya kaca patri di Indonesia?
Dan apakah dengan kehadiran Pak Brian sekarang sudah mulai banyak berkembang di Indonesia?
Awalnya sih tidak pernah mikirkan untuk usaha ini ya.
Tapi karena keindahannya yang luar biasa dan karena hobi.
Saya sendiri sampai tangan saya kena solder yang memulai.
Dan waktu itu kan Mbah Google belum lahir.
Jadi harus otodidak.
Dan nulis surat ke Amerika itu paling cepat.

Karena pakai perangko. Ya, pakai perangko.
Dan kirim fax itu mahal sekali.
Jadi mau nggak mau harus tekun terus.
Dan dalam waktu itu saya harus komunikasi dengan teman di Inggris dan teman di Amerika.
Jadi terus proses-proses itu berlanjut terus begitu.
Ya, kami bangga sekali bahwa ada puluhan ex alumni perusahaan saya yang sekarang banyak di Batam sampai Bali.
Ada berapa kira-kira kalau dari awal?
Telah melahirkan pakar-pakar tukang.
Saya yakin banyak sekali yang sudah menjadi entrepreneur.
Yang jadi tukang kaca padi saya.
Dan banyak yang di Malaysia.
Sampai ada yang di Middle East.
Dan saya juga ketemu di Batam sampai di Bali.
Dan mereka lantas melahirkan lagi entrepreneur atau tukang kaca padi yang seperti saya.
Tapi ya karena barang ini mahal.
Jadi sayang sekali tumbuhnya tidak sebagus.
Tapi kalau program.
UMKM berhasil lebih bagus lagi.
Ini akan menciptakan satu dampak yang bagus sekali.
Karena manusia Indonesia itu mempunyai keterampilan dan ketekunan, ketelitian yang luar biasa.
Kalau permintaan domestik cukup tinggi juga.
Kami tidak bisa nangani.
Biasanya untuk apa? Rumah pribadi?
Karena kaca ini bisa bertahan sampai 300 tahun.
Tentu harus dengan kualitas yang bagus.
Di Indonesia sendiri kaca pabrik sudah ada 120 tahun yang lalu.
Gereja Katedral Jakarta.
Itu udah 100 tahun kira-kira.
Kemudian Masjid Al-Masun Medan.
Kemudian Museum Bank Indonesia.
Gedung Lawang Sewu di Semarang.
Kemudian lagi Hotel Oranye di Surabaya.
Itu kebanyakan kami sudah restorasi.
Mereka dahsyat-dahsyat sekali karena dengan kualitas yang betul-betul bagus.
Dan menggunakan desain yang everlast.
Jadi tidak pernah bosan orang.
Tambah lama itu harganya tambah mahal.
Jadi kaca padu yang di London saya melihat ukuran.
90 kali 120 itu dijual sampai 10.000 pound sterling.
Padahal kalau bikin sekarang paling-paling cuma 1.000 dolar.
Apa yang paling sulit dalam pembuatan?
Seni kaca patri ini, Pak Brian?
Kaca patri itu soothing eyes, menyenangkan mata.
Dan menyejukkan pikiran.
Seluruh rumah ibadah sejak 1000 tahun yang lalu sudah menggunakan kaca padi untuk hiasan.
Itu tidak bisa dipungkiri.
Ternyata menyajikan suatu suasana yang khidmat.
Kusuk, tenang, damai bagi umatnya.
Jadi sampai sekarang hampir seluruh rumah ibadah.
Apa saja jenis agamanya, menggunakan kaca patri sebagai ikon.
Dan kami senang sekali.
Bangga sekali menyatakan bahwa sejak tahun 1992 pertama kali saya menerima order gereja Santo Pascalis di Cempaka Putih.

Itu yang pertama kali.
Dan itu deg-degan tiap malam.
Takut kurang bagus kualitasnya.
Terlalu besar jumlahnya. Jadi.
Tapi waktu pandemi kemarin saya ke sana lihat.
Karena saya menggunakan bahan yang betul-betul bagus.
Nah, untuk pewarnanya itu biasanya apa yang digunakan?
Sehingga bisa 300 tahun itu tidak pudar lah.
Kaca itu dibuat dengan panas 1000.
Dan itu tahan sekali terhadap.
Segala gangguan alam.
Ultraviolet, semuanya tahan.
Hanya satu yang tidak bisa tahan.
Hanya polusi udara.
Maka itu yang di Jakarta.
Jakarta, Iya. Polusinya kan.
Yang dulu itu tidak begitu berdampak.
Tapi sekarang kami lapisi dengan kaca polos.
Tapi kalau dilihat dari dalam itu nggak kelihatan.
Dan kaca ini ada stained glass.
Atau kaca yang sengaja di stain.
Dicacati untuk menimbulkan satu dancing night yang dahsyat.
Dan apalagi kalau sinar matahari masuk.
Maka itu menenangkan pikiran.
Dan mendamaikan hati.
Kalau di rata-rata per bulan bisa dapat order itu.
Dari jumlah atau dari berapa pieces atau berapa potong yang diproduksi?
Atau bagaimana mengukurnya?
Pak Brian kok merasa wah ini sudah sulit.
1 meter itu kira-kira harus dikerjakan oleh 5 orang.
1 meter.
1 meter persegi harus dikerjakan oleh lima orang dalam waktu 4-5 hari.
Jadi tergantung dari bagaimana ahlinya orang itu.
Ya, seperti Dan kesulitan desainnya juga mungkin.
Lebih rumit, lebih kecil-kecil, lebih intricated itu lebih makan hati.
Tapi kesemuaan ini harus mempunyai sense of art.
Untuk menerapkan warna itu harus serasi.
Banyak warna yang terjadi bentrokan.
Nah, ini jangan sampai terjadi.
Ini memerlukan satu kemudian lagi.
Harus sesuai dengan bakat yang ada.
Jangan melawan itu.
Tapi kalau dari segi cost bagaimana?
Satu meter bisa dikerjakan lima orang.
Bayangkan kalau kita mendesain atau membuat jendela yang begitu besar untuk satu rumah ibadah.
Itu kan bisa berbulan-bulan mungkin ya.
Dari segi cost, kalau saya boleh tahu ya.
Per meter dan misalnya dengan desain yang tidak terlalu rumit lah, itu berapa biasanya?
Ya, 1 meter bisa sampai 4 juta, bisa 5 juta.
Bisa sampai 100 juta.
Karena kaca itu macam-macam.
Saya memakai Kaca yang digunakan apa?
Saya memakai America Glass, oke.
American Glass ya, yang sudah dibikin sejak
Dan pabrik kaca yang baik itu di dunia tidak lebih dari 10.
Kalau yang Jerman saya nggak kuat karena 1 meter persegi kaca itu bisa sampai 100 150 juta euro.
Itu Lambert yang tidak mungkin orang.
Jadi kami banyak memakai Wisma Glass yang semeter kira-kira 60 sampai 100 US dollar.
Jadi bahan, kualitas bahannya juga sangat menentukan harga.
Seni itu tidak perlu latar belakang.
Latar belakang hanya memperkuat fondasi.
Yang penting pandai menggambar.
Ya, seperti suara.
Kalau udah bagus, itu dilatih dikit mereka cepat.
Nah.
Pak Brian, saya kan pernah ke Italia.
Di situ tempat pabrik gelas, produksi gelas.
Luar biasa cantik cantiknya.
Kalau kita melihat ini kan kompetisi kan juga semakin banyak.
Ini bagaimana peta untuk kompetisi kaca patri ini?
Apalagi kalau kita lihat sekarang China juga.
Mereka kan biasanya bisa memproduksi dalam skala yang sangat besar.
Tapi dengan menekan harga.
Bagaimana kompetisi untuk ekspor dan juga pemasaran di luar negeri?
Oke, kalau untuk yang mass production, jauhinlah China sama Vietnam.
Sekarang menyusul Kamboja.
Oh, mereka juga sudah mulai memasarkan.
Bukan mulai lagi.
Seperti apa apa saja mereka produksinya?
Mereka memproduksi yang volumenya besar.
Saya lebih ke butik.
Dan yang tidak jumlah gede.
Saya lebih senang karena mereka tidak menang dengan.
Dan keahlian kami selama 41 tahun itu sudah menjadi satu benchmark.
Branding ini sudah sangat.
Akar kami sudah kuat.
Dan maaf, kami tidak pernah cari order.
Sombong, tapi itu kenyataan.
Tapi pemasaran yang dilakukan selain word of mouth.
Memang 41 tahun lumayan ya untuk membangun sebuah brand.
Tapi selama ini untuk memasarkan, apalagi di saat-saat pandemi ini, bagaimana caranya, Pak Brian?
Apa yang tantangan yang paling berat dirasakan?
Sombong lagi saya mengutarakan, saya tidak pernah masarkan.
Tidak pernah memasarkan.
Tapi itu kenyataan.
Dan mereka datang.
Kami tanganin dengan baik.
Dan kami juga tidak semuanya menerima order yang bagi kami out of box ya. Kami
Jadi pilih-pilih order sekarang.
Tapi kami mengutamakan rumah ibadah.
Karena lagi-lagi Kaca Padri menyajikan suasana nyaman, kusuk, damai, dan tentram bagi umatnya.
Itu tidak bisa dibantah.
Nah, antara dari awalnya dari tukang, karena ini kan banyak sekali keterampilan manual yang harus dimiliki.
Tapi menjadi istilahnya seniman.
Ini kan berarti ada loncatan ataupun keterampilan dan talenta yang berbeda ya.
Karyawan Pak Brian ini rata-rata dipilih dari SDM yang memang memiliki karya seni atau lebih ke
Aspek tukang itu yang pokoknya bisa melas atau bisa memasang kaca.
Saya sendiri sebetulnya tidak tahu kalau saya itu bisa terjerumus atau bisa jatuh ke tempat yang tinggi ini.
Saya tidak ada rencana.
Hanya dasar hobi, mungkin talenta saya atau bakat saya.
Dan waktu menerima tukang, sekarang saya menerima orang yang pandai menggambar.
Biasanya orang pandai gambar.
Dalam waktu 5 menit sketch, saya bisa tahu orang itu punya bakat.
Jadi latar belakang apa biasanya mereka pendidikannya?
Seni itu tidak perlu latar belakang.
Latar belakang hanya memperkuat fondasi.
Yang penting pandai menggambar.
Kalau udah bagus, itu dilatih dikit mereka cepat.
Tapi yang baal, yang tidak punya suara bagus seperti saya, dilatih 10 tahun juga cember gitu.
Tapi dulu awal-awal Pak Brian untuk memasarkan ini supaya lebih dikenal hasil karyanya ini.
Pasti kan ada tantangan dan ada cara-cara supaya ya order order ini juga word of mouth ini kan akhirnya tercipta, Pak Brian.
Tapi pada pertamanya ya karena ini kan sesuatu seni yang sudah terlupakan sejak ditinggal oleh para seniman Belanda.
Pada Perang Dunia Kedua.
Dan itu stop karena Belanda berhenti mengimport bahan-bahan dari Eropa.
Jadi tahun 50, 60, 70, 80 itu selama 30-an 5 tahun sampai 40 tahun itu seni ini lost and gone.
Saya tahun 81 yang barangkali yang pertama memperkenalkan.
Banyak orang yang tahu ini apa.
Jadi saya harus jelaskan satu persatu.
Ya, terutama kepada teman.
Jelaskan satu persatu.
Dan saya tidak merindukan order karena waktu itu saya juga ada bisnis lain gitu.
Tapi kok tambah lama, tambah lama kok tambah menarik.
Itu warna-warna yang indah itu memberi kepuasan batin yang luar biasa.
Saya memikirkan pembangunan pada waktu tahun 81, itu pembangunan perumahan di Jakarta marak.
Coba memasarkan di situ.
Takut karena belum punya keahlian gitu.
Setelah saya kirim staff saya selama 3 bulan belajar di Amerika, baru mulai berani menerima order.
Nah, itu pelan-pelan dari satu ke satu, satu ke satu.
Dan kebanyakan hanya arsitek yang senior yang ngerti what is glass in load atau LED light atau panel kaca patri yang berani order.
Waktu itu arsitek-arsitek muda pada ini apa gitu.
Karena mereka tidak diajarin.
Bukan bagian dari pelajaran di. Betul.
Padahal ini heritage yang sudah 1000 tahun.
Jadi pelan-pelan, pelan-pelan kami kewalahan juga.
Jadi terus terus berkembang, sekarang karyawannya 200 orang. 200
Kalau dulu awal-awal tahun-tahun pertama masih berapa?
Karyawannya satu, saya sendiri.
Sampai sekarang masih ada.
Ini luar biasa, ini juga suatu karya yang menciptakan banyak tenaga kerja.
Dan juga mentransfer ya knowledge dan keilmuan dan entrepreneurship ini jadi luar biasa ya.
Biasanya kalau seniman dia kan sangat dekat dengan karyanya.
Tapi itulah karyanya yang menjadi identik dengan dirinya.
Tapi ini bisa diproduksi secara massal.
Ya secara banyak lah.
Tapi tanpa menghilangkan seninya itu sendiri.
Keindahan itu sendiri.
Kacanya itu sendiri kita tidak produksi di Indonesia, Pak Brian.
Kaca ini diproduksi dengan suhu yang 1200 derajat.
Dan di tungkunya itu tidak boleh padam selama satu tahun.
Satu hari itu bisa bikin berapa ton.
Dan kebanyakan mereka kerja pada waktu dingin.
Pada waktu dingin itu mereka bisa 3 shift satu.
Karena waktu panas mereka itu susah sekali.
Jadi tidak cocok diproduksi di Indonesia karena demandnya nggak banyak.
Makanya kita harus import mau tidak mau.
Dan cost of the glass itself is not as big as the cost of the labor.
Kita cukup kompetitif sekarang ini.
Ya, yang tadi saya bilang untuk yang custom.
Kalau untuk yang mass production jangan disentuh deh.
Kita tidak bisa bersaing ya dengan China.
Sudah berapa negara sekarang menjadi pasar ekspor karya?
Saya sendiri lupa.
Estonia di mana juga saya tidak tahu.
Tapi beli.
Timur.
Rusia ya sampai ke Texas kami juga kirim.
Nah, sekarang banyak sekali kami ngerjakan masjid.
Dan rumah ibadah Kristen.
Sampai ke Atambua. Ya.
Sampai ke Saumlaki.
Pulau Saumlaki itu dan paling selatan di Indonesia.
Ya. Jadi sudah betul-betul mendunia ya karya Pak Brian ini.
Dan ternyata kalau memang seninya itu diminati.
Dan senimannya juga sangat fokus.
Walaupun ada pandemi.
Tetap bisa bertahan.
Sekali lagi Pak Brian.
Terima kasih banyak atas insightnya.
Dan kita juga akan melihat ya.
Seperti apa ini proses dari pembuatan kaca patri itu menjadi suatu objek seni yang indah.
Sekali lagi terima kasih.
Insight with Desi Anwar masih akan kembali.
Tetaplah bersama kami.
Seniman luar negeri, tapi kenapa harga jauh lebih murah daripada seniman negeri?
Itu yang beda promosi.
Kita enggak ada banyak museum seperti Amerika.
Ada ratusan ribuan private museum.
Kita belum.
Kali ini topik kita membahas mengenai bisnis seni di tengah pandemi.
Bagaimana dampaknya terhadap para insan karya seni?
Nah, kita sudah membahas mengenai kaca patri.
Tapi kali ini kita akan melihat bagaimana para pemilik galeri.
Nah, bagaimana strategi mereka supaya tetap bisa berkarya?
Supaya tetap bisa berbisnis.
Pada saat pandemi dan apakah saat ini ketika pandemi sudah mulai meredah.
Bisnis mereka jalan terus.
Ya, saya sudah ditemani oleh Debra Iskandar, seorang pemilik galeri.
Dan kita berada pada galerinya di Wisma BNI 45.
Debra, apa kabar?
Baik, terima kasih.
Sehat selalu, Debra.
Ini masih penting walaupun pandemi sudah mulai meredah.
Menjaga protokol kesehatan.
Dan tentu saja kita semua sudah divaksinasi.
Kita jaga jarak.
Saya lihat ini salah satu yang paling kena dampak tentu saja ketika pandemi COVID-19.
Ya karena kita semua tidak boleh berkumpul.
Tidak boleh ke mana mana.
Harus berada di rumah.
Bagaimana selama 2 tahun ini, Debra, sebagai seorang pemilik galeri?
Dampaknya terhadap kehidupan dan bisnis Anda secara keseluruhan.
Ini agak luar biasa.
Hit, waktu COVID baru mulai, saya udah di bisnis ini udah hampir 30 tahun di Indonesia. 30 Tahun.
Saya di executive rumah lelang.
And then untuk 10 tahun saya ada business art consulting, private dealing.
Saya pegang project seperti St. Regis, Lancome Hotel, Savyavasa.
So saya ada dua bidang.
Selama 10 tahun saya udah identify beberapa seniman yang saya senang banget.
Yang bisa relate, yang karya speaks to me. Itu for
Organically itu mulai dengan seniman perempuan.
Saya mulai dengan Center Tantra.
And then kita identify Ines Katamso, Ella Witt. So.
Selama 10 tahun ada beberapa seniman perempuan.
Yang saya udah mulai kerja.
So, Maret 2020 saya bilang saya mau buka gallery.
Saya ada space-nya di Wijaya Timur, kenapa tidak, right?
3 Maret kita buka galeri.
With a women.
3 Maret 2020. 20. Jadi 2 minggu, 2 minggu sebelum COVID.
2 minggu sebelum COVID buka galeri. Buka galeri.
Buka galeri baru di
And so kita buka COVID.
Buka gallery.
Kita ada 2 minggu orang datang.
But udah mulai pelan-pelan.
Baru buka galeri, tutup lagi, right?
And saya udah ada staffnya untuk gallery juga.
Ada exhibition coordinator. So.
Yang harus dibayar kan ininya.
And dengan bidang seniman ini nggak gampang.
Orang harus melihat.
Right? So the 3 bulan kita agak diam, bagaimana.
But fortunately ada art fair.
Orang melihat dengan PDF.
Mungkin dulu orang sibuk banget.
Nggak ada waktu pikir mengenai seniman.
Mereka jalan luar negeri.
So waktu COVID mereka mungkin ada waktu.
Dan waktu untuk browsing. Browsing.
Semuanya lewat online.
And di dalam rumah terus.
Banyak orang teman saya renovasi rumah sedikit.
So, Art Moments laku.
Then saya bilang, "Oke, bagaimana?"
Dia suka performance art.
Photography gampang dijual.
So kita kerja sama FX Harsono.
Bukan untung banyak tapi nggak mati.
Itu yang penting.
Dengan COVID kita nggak mau.
Sementara itu galerinya terpaksa tutup ya.
Galeri fisik tutup.
Jadi galerinya pindah ke platform Ke platform.
So saya ada Zoom call dengan tim saya setiap hari.
And so kita laku juga.
And then ada lucu.
Ada my gallery manager, dia datang ke saya bulan Agustus 20.
Dia baru pulang dari Australia, enggak.
Ada kerja. Dia bilang, "Ibu, perusahaan saya potong gaji saya cuma 2,5 juta sebulan."
Itu teman anak saya dari sekolah.
Kamu bisa bantu saya.
Of course saya nggak bayar serendah itu.
So, August saya hire gallery manager. Ini head of
COVID. So kita coba aja lagi.
Right? And then ada Art Jakarta.
So untuk 22 itu semua online.
Tapi masih bisa jalan.
So then 2021.
Yang punya Wisma 46 hubungi saya.
Kita ada space-nya kosong.
Kamu udah tahu banyak space kosong di.
Kita bisa kerjasama.
And I came and I saw this space.
Wow, ini luar biasa.
Bagaimana bisa dapat space-nya.
Ground floor, natural.
Ceiling. So, boleh juga.
Jadi ini bisnis yang sebenarnya itu tidak kenal.
Mau ada COVID atau tidak ada COVID.
Karena bisa dilakukan dan diterapkan di mana saja.
Jadi selama COVID itu sendiri.
Kira-kira berapa jumlah lukisan atau karya seni?
Yang sempat laku lah atau paling.
Mungkin sebulan tiga, empat.
Cukup untuk makan.
Dan rata-rata satu karya seni kan tidak murah kan ini.
Tidak, tidak murah, tidak begitu mahal.
Tapi tidak begitu murah juga.
Dan ini rata-rata orang Indonesia atau orang asing?
Dan apakah mereka dari seluruh Indonesia atau kurang?
Lebih banyak semua seniman Indonesia.
Seniman Indonesia, or saya juga ada beberapa diaspora artists.
Yang saya kerja sama, seperti Sinta Tantra.
Sinta Tantra agak terkenal, dia orang Bali yang tinggal di London.
Dia sudah ada practice di London.
And saya udah 7 tahun udah represent dia untuk Southeast Asia.
Saya tertarik mengenai bisnis ini.
Ini kan sebenarnya kan bisnis ya.
Apalagi sekarang karya seni itu merupakan salah satu alternatif.
Untuk investasi dan macam macam bentuknya.
Tapi dalam satu aspek ini merupakan sesuatu yang berkaitan dengan keindahan.
Ada harus passionate ya mengenai work of art itu sendiri.
Debra, mengapa masuk ke bisnis seni ini?
Apalagi sekarang memiliki galeri.
Dan apa kira-kira yang membedakannya dengan bisnis bisnis lain?
Anda sendiri pasti tentu pecinta seni, karya seni kan.
Seniman juga?
Ya, seniman juga.
Untuk saya sendiri, it's a passion.
And I think dengan umur saya, dengan pengalaman saya,
Untuk saya sekarang di hidup saya, saya mau ajarin tim-tim saya untuk the work of art.
Jadi bukan, you didn't do art at university, history.
Selama karir saya, saya ke setiap pameran, the good, the bad, the ugly.
Rumah lelang saya ikut, pameran saya ikut.
Saya beli lukisan pertama waktu saya umur 20.
Tahun. 26 tahun jadi kolektor.
Tujuan untuk jadi kolektor apakah dengan ada tujuan investasi?
Belum pikir mengenai investasi.
Kamu sudah pernah ke rumah saya, itu gila.
And setiap kali itu ganti terus.
I see the seniman mungkin ada waktu untuk introspeksi sendiri, bisa maju.
Kita udah hampir 5 tahun kerja dengan Ines Katamso.
Di seniman di belakang saya.
Kalau kamu melihat karya dia dari pertama tanggal 2017, 2017 saya baru mulai kerja sama dia.
Sampai sekarang dia udah maju terus.
So untuk saya sekarang itu untuk
Seniman muda and lebih fokus perempuan.
Seperti yang ini di belakang ini Ines Katamsi.
So, and juga untuk bantu promosi seniman Indonesia di luar.
Because kita udah melihat during pandemic, even sebelum pandemic, banyak kolektor-kolektor di Indonesia.
Mau beli lukisan orang di luar.
Menurut saya untuk investasi yang paling murah sekarang is Southeast Asian art.
Ini banyak seniman udah belajar di luar negeri.
Mereka semua sekolah di luar negeri.
So mereka nggak beda jauh dari seniman luar negeri.
Tapi kenapa harga jauh lebih murah daripada Cinnamon Grey?
Itu yang beda promosi.
Kita enggak ada banyak museum seperti Amerika.
Ada ratusan ribuan private museum.
Kita belum ada.
But the harga jauh lebih murah juga.
If you ask me.
So bagaimana kita bisa bawa seniman di luar negeri juga?
Jadi promosi sangat penting ya.
Ini bagian dari marketing dan juga supaya lebih banyak yang orang melihat ya.
Exposure dari artis itu, seniman itu sendiri.
Tapi ini kan karya seni kalau yang sukses kan harganya bisa luar biasa.
Nah, ini bagi seorang pemilik galeri ini kan pasti juga ada cara memilih siapa ini yang kira-kira potensial.
Dan ini apa komponennya, Debra?
Ketika melihat satu karya seni itu bahwa oh ini pasti.
Bagus, akan sukses.
Orang akan meminatinya.
Dan apa yang membuat suatu karya itu tiba tiba bisa jadi harganya itu luar biasa tinggi.
Tapi pada waktu yang sama mungkin ada yang dianggap, oh ini kan ada gradasi.
Ada gradasi.
Saya masih, karena bagi saya kan art is a subjective.
Beauty is in the eyes of a beholder.
Tapi ya kita lihat yang jelas mungkin karya karya seperti Van Gogh dan lain sebagainya.
Yang sudah senimannya sudah lama meninggal.
Harganya sudah jutaan dolar.
Tapi bagaimana? Apa yang menentukan suatu nilai dari karya seni?
Oke, pertama harus ada pengalaman.
Kamu harus pikir, saya udah di bidang seniman hampir 35 tahun.
Dari collector sampai bidang bisnis.
All I do every day is look at art.
Itu aja. Saya baca, saya melihat.
So itu mata.
Not everybody has an eye.
And the I is key, right?
And it has to be trained, okay?
Kalau kita beli dari gallery, there's a baseline there. As a gallerist, Ada standar.
Ada kualitas yang sudah standar dijamin. Kualitasnya sudah jamin.
Because kita selalu mau cari seniman yang unik.
Ada dengan eksekusi sama cerita.
Okay, so you have to have both sides.
Kadang the cerita bagus about the art, but
But the execution agak kurang.
Kadang-kadang execution bagus, tapi cerita enggak significant.
Right? So kita harus melihat not just the cerita, tapi the execution.
Banyak kolektor suka, saya suka cerita seniman ini.
Ya, cerita bagus.
Kalau saya melihat art sendiri, jangan kasih cerita, kurang.
How do you know original?
Kamu cuma bisa tahu original kalau kamu udah melihat banyak.
Untuk kamu sendiri maybe original as a collector.
Oh, saya melihat ini, saya suka.
But if you show it to me, I'm like, nah. You know.
Sudah memahaminya dari segi konteks apa yang ada selama ini.
Seluruh seniman Indonesia. Seluruh, ya. Dan
Sejarahnya perjalanan karya. So

So kita ada Gallery Association Aksi.
So ada maybe 20 gallery member ACSI.
So now as a group kita coba kerjasama untuk promosi seniman Indonesia.
And so kamu harus melihat semua gallery.
And then kamu sendiri bisa percaya mata sendiri.
Dan ini di sini kuncinya adalah ya orang-orang seperti Debra ini.
Yang memiliki mata yang bisa mengatakan bahwa ini sangat bagus.
Ini kurang bagus, ini original, ini mungkin bisa menjadi populer.
Absolutely, art can be a very good alternative investment.
jadi seni kamu dapat kembali bukan hanya dari pelaburan dari finansial
But from social, from pendidikan, education, and
Sharing. So.

Jadi kalau kita lihat dalam bisnis karya seni itu.
Peran dari orang seperti Debra, pemilik galeri atau kalau museum kuratornya.
Dan kesuksesan bagi seorang seniman yang memang mendedikasikan.

Seluruh kehidupan jiwanya itu menjadi seniman itu bagaimana?
Apakah seorang seniman itu bisa sukses tanpa peran dari orang yang membantunya lah?
Pemilik galeri atau yang memamerkan.
Terus terang, there's two types.
Some artists are very good at self-promotion.
Ada contohnya kalau di Indonesia siapa saja? I better.
saya lebih baik tidak menyebut
Tapi good at self promotion mereka waktu masih hidup.
Bisa laku terus.

When you're hot, bisa jual banyak.
In ya. Okay, to sustain untuk 40 tahun enggak gampang.
To stay hot and to stay relevant.
Because selalu ada seniman yang baru akan datang, right?
So then a lot of celebrities can move into cinema.
And it's in the West juga, bukan khusus Indonesia.
But at the end of the day, saya still percaya the gallery system because
Need somebody all the time seperti saya, seperti
selama ada pertemuan
Melihat opportunities untuk mereka di dalam Indonesia, di luar Indonesia.
And it's work. It takes time.
It takes connection, it takes money. Okay, nowadays.
Kita lebih fortunate with the internet.
We can get our message across in a cheaper way.
Through Instagram, through Facebook.
So untuk kami, kita belajar banyak mengenai social media marketing.
Bagaimana bisa Facebook marketing, Facebook ads, Instagram marketing.
Because it's very important.
Because now a lot of the collectors are very visual.
Mereka cari kita, bukan banyak.
But on occasion orang hubungi saya out.
The blue. Most of what we do is within our own network.
Itu bantu untuk promosi.
When we opened our first show here, so.
Saya balik lagi.
Kita buka galeri ini Maret 2021.
Waktu itu kita melihat Indonesia udah bisa mulai buka.
Right? So kita ada pameran tiga generasi seniman.
Dari Rita Widagdo sampai Arab Mani.
Ini sampai seniman muda sekali.
Itu laku bagus.
And juga we were trending on TikTok.
I was in America after the opening, and
My staff were like, "Ibu, kita ada orang antri."
Na'masuk.
Waktu kita mau tutup the show, the last day.
Kita ada 50 orang antri di luar.
Mau melihat seniman.
Saya heran juga, right? But Ini
Ini kenapa, Debra?
Karena Debra sudah cukup lama dalam bisnis ini di Indonesia.
Apakah memang semakin banyak orang pertama paham mengenai karya seni?
Atau semakin taste nya itu lebih terdidik.
Lah istilahnya, atau mungkin karena ada aspek ikut ikutan karena lagi trendy.
Atau mungkin ada prospektif investasi.
Ataupun. If I have to be honest, banyak orang yang datang sini.
My team laugh, minta maaf, TikTokers.
Oh Ibu, banyak TikTokers come in.
Bagus juga buat promosi kan.
And TikTokers eventually will have a job. If
Rem udah suka seniman waktu masih di sekolah.
Nanti mereka menjadi lawyer, doctor.
So kita investasi di dalam Mereka. Atau pemilik galeri. Pemilik.
Gallery. So untuk saya semua welcome.
Because art, we need art as part of our life, right?
Kita ada bisnis, ada olahraga.
Tapi kita perlu aspek dengan seniman.
Mungkin untuk saya seniman lukisan.
Mungkin untuk orang lain seniman musik.
Tapi art is an aspect kami perlu di dalam hidup.
President Soekarno udah tahu itu.
President Soekarno collector luar biasa.
Biasa dia sebagai kolektor dan cintanya ya. 70.
Tahun yang lalu.
So Indonesia ada sejarah seperti itu.
And now kita melihat juga ada Macan Museum.
Ada di Solo, ada Tumurun Museum.
Itu buka right before the pandemic.
Ada museum di Solo luar biasa namanya Tomur.
Tumurun Museum.
Even the National Gallery, kemarin saya di National Gallery di koleksi lama.
Now the National Gallery, the lighting bagus.
The color, the warna-warni dinding bagus.
Even di dalam the government udah mulai take care.
Dan apalagi sekarang dengan digital ada yang namanya NFT ya.
Waktu hampir habis.
Tapi saya ingin pandangan Debra mengenai fenomena NFT ini.
Apakah ini sesuatu yang Debra sendiri mungkin nanti akan terjun ke dalam ini bisnis NFT?
Atau punya?
NFT is a whole different world, okay?
NFT is the situation where the seniman bisa langsung ke pasar.
Okay, the NFT world itu tidak termasuk gallery.
Itu semua dengan crypto.
Semua uang dari yang punya NFT langsung ke collector.
So itu terus terang, it cuts out the gallery system.
Tapi kalau kita melihat seniman di dalam NFT, bukan seniman art.
Oke, baik patung atau lukisan atau apa.
Seniman NFT lebih banyak computer graphics, Animasi, ilustrasi. digital.
Itu field bidang lain completely. So
Untuk saya NFT untuk sekarang belum ada tempat untuk kami.
Kita udah diskusi dengan.
There's now companies like Illustrators atau apa.
Bagaimana kita bisa ambil physical art dari seniman kami.
Membantu mereka konversi ke NFT.
And di dalam proses itu, with crypto bisa ada coding.
Oke, ini share untuk seniman, ini share untuk gallery.
Because at the end of the day harus ada orang promosi.
Ini share untuk orang yang Karena harus ada platformnya.
Ya, platform. Jadi yang
Ini kan semacam wadah lah.
Oke, mungkin terakhir Debra, bagi orang yang tertarik.
Tertarik dengan seni dan mungkin berpikir apakah is this a good investment juga. Ya. Nah,
Bagaimana menurut Debra sebagai alternatif untuk investasi?
Salah nggak orang membeli art hanya tujuan untuk investasi?
Walaupun tidak terlalu.
Saya udah koleksi 35 tahun.
Untuk saya itu investasi bagus sekali.
Saya nggak jual.
Kita cuma tahu investasi bagus kalau dijual.
Saya nggak suka jual, tapi saya watch the price.
Investment in art can be a very good investment.
Tapi kamu harus time frame 20 tahun.
Dari anak muda.
If you beli muda, harga murah.
But then mereka kalau produksi terus.
Harga slowly slowly naik.
20 tahun pasti bisa untung.
But bukan semua.
Maybe kalau beli 10, maybe 3.
Kalau beli seniman seperti Hendra atau Affandi.
Tapi apakah ada seniman yang mungkin pada heyday-nya istilahnya harganya tinggi?
Tapi beberapa tahun kemudian justru harganya jatuh.
Karena tidak populer lagi?
Jatuh atau itu if they make it to the gallery system museum.
Harga may be flat.
Tapi nggak jatuh.
And then when they turn about 70, mulai naik lagi.
Right? It's like our career, right? So.
Jadi ini merupakan salah satu alternatif dari investasi.
Absolutely.
Art can be a very good alternative investment.
But juga bukan financial return.
Kalau kita investasi di dalam seniman,
Bisa gantung di rumah.
It becomes a social event juga.
Kalau datang ke pameran galeri.
Selalu melihat teman sama.
Yang ada interest sama.
Right? So art, you get the return.
Not just from investment.
But from social.
And sharing. So everybody.

Debra, terima kasih banyak.
Telah mengedukasi kita semua.
Tentang khususnya peran galeri.
Jadi ternyata menjadi owner sebuah galeri lebih memuaskan.
Daripada menjadi lawyer.
I know. And if I can give up.
Plug. So any young show you see today.
Kita baru buka hari Sabtu.
Ini tata cara.
Right? And ini about the materiality.
Dengan pameran ini.
Kami kerjasama dengan.
Who is a very well-known established artist. So this was
The way like artists.
Or selected show. So.
How to look at female artists.
Using different materials, right? So you can see.
Painting is a bit old.
Dan saya lihat ini banyak sekali.
Sebenarnya saya belum pernah lihat ya.
Salah satu yang saya suka.
Yang dari es.
Dan ini dijadikan sesuatu.
Untuk karya seni.
Tapi dengan maknanya luar biasa.
Es gampang meleleh.
Tapi kalau kita abadikan dalam sebuah karya seni.
Bisa menjadi sesuatu yang abadi.
Terima kasih banyak.
Dan kita harapkan juga.
Semakin banyak ya.
Kita di Indonesia.
Seniman seniman kita juga bisa laku secara internasional.
Juga masyarakat akan lebih mengapresiasi.
Sekali lagi jangan lupa Anda dapat juga menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia, Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa masih dalam suasana pandemi, jaga jarak, rajin cuci tangan, gunakan masker, hindari kerumunan.